Xi Jinping sudah beberapa kali ke Indonesia, termasuk menemui Presiden Susilo Bambang Yudhoyono di 2000.
Dengan kereta api komuter lain Bandung Raya.
Itu harus dilakukan oleh orang lain.
Nanti kan kalau semuanya pengen diambil kan jadinya nggak fokus jadinya.
Sementara itu, bagi wisatawan lokal, tinggal di Sosrowijayan ini juga dianggap nyaman.
Biasanya anak-anak ini kan tidak bisa merasakan kalau kondisi kesehatannya berkurang.
Terima kasih Siti Badriah, langsung dari gedung KPK di Jakarta.
Ya, misalnya di Jawa Timur.
Mana mana saja itu yang top five lah.
Pagi, siang, dan
Ya kalau yang saya rasa sih ini ya banyak juga berperan dari ketua umum.
Nah, di kita nih bagaimana? Setahu saya kan ya kita ada Bio Farma, ada Kimia Farma.
Saya sempat kemarin mengintip, kalau tidak salah malah sudah sempat menyentuh 15.600 kalau tidak salah tuh.
Tapi selama sebulan ini kan buka dari tanggal 1 nih kata Mas Owi ya.
Jadi nggak cuma Indonesia, mungkin beberapa negara di Asia Tenggara juga sama.
Karena ikan paus pilot bersirip panjang umumnya ditemukan di lepas pantai.
Itu yang kemudian menjadi, kalau kita sebut itu menjadi pemantik isu utama dalam isu perbincangan putusan MK.
Sesi pertama karena sudah masuk 75 orang sudah cukup nih.
Musik scoring itu jadi musik yang mengiringi gambar.
Saran dari ibunya gitu.
Itu yang kita harus jaga baik-baik.
Vanili diekspor ke tiga negara, yaitu Malaysia, Australia, dan Belanda.
Ada juga ini permintaan dari provinsi.
Kepala Dinas Penanggulangan Kebakaran dan Penyelamatan DKI Jakarta juga menegaskan,
Nama-nama yang akan berangkat ke Kamboja.
Karena berdampak pada perlambatan kegiatan ekonomi dan terutama di ibu kotanya sendiri.
Saya pun menjajal nasi uduk yang khas dengan bumbu kacang dan ayam kampung andalannya.
Nah, di sinilah adanya fungsi integrasi antara pusat pembelajaran.
Pesawat mengalami kecelakaan dan berakhir di perairan Kepulauan Seribu.
Karena belum Joglo Semarnya belum jadi, karena nanti tahun depan mudah-mudahan udah ada yang fungsional.
Karena ada unsur bahaya di dalamnya.
Ya sekarang 7.000 lah paling semenjak corona itu.
Secara kualitas saya pikir ya.
Pada awal karir profesionalnya itu, sang rookie langsung mengundang decak kagum para penggemar basket.
Wah iya emang lagi bagus-bagusnya tuh dia tuh. Gitu.
Setelah Jepang berhasil menguasai Gua Belanda, di lokasi yang sama didirikan gua tambahan yang disebut Gua Jepang.
Oh, jadi sekarang lagi ada usaha sendiri kok.
Sebagai pelanggaran terhadap undang-undang lingkungan hidup dari pemerintah federal.
Jaksa menjelaskan ketika Rafael membeli rumah.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia.